Nih, ada oleh-oleh dari Bibi di Cimahi.
Kamu mau gak kerja sama dia?
Iya atuh, siapa lagi?
Di Cimahi, Teh.
Bukannya nggak mau, Teh.
Tapi saya udah betah di sini.
Bukan cuma betah ngojek aja.
Ke rumahnya Ani.
Kasih dodolnya ke Ani.
Ini dari encingnya Bang Udin.
Gak usah, Mas.
Kalau boleh buat Bang Deddy.
Bang Deddy jualannya masih di SD kan?
Bang Deddy, ini dari istri Bang Deddy.
Mas, bisa minta tolong cari nasi bungkus gak?
Iya, Pak, bisa. Untuk berapa orang?
Bisa atuh, Pak.
Nah, ini uangnya ya.
Teh, saya nunggu di motor aja ya.
Ih, kamu ikut masuk juga.
Atau masak dulu di dapur.
Kamu udah lapar ya?
Yaudah, masuk yuk.
Nyari siapa lu?
Eh, nya Bos Udin.
Saya sedang mencari Ani.
Aninya udah pindah.
Mau ngapain lu nyari Ani?
Saya disuruh Bos Udin mengantarkan ini.
Kalau warung nasi kebuli di mana ya?
Warung nasi kuning.
Maaf Mas, saya nggak tahu.
Oh.
tidak ada apa apa
Nasi masih ada?
Kalau gitu saya pesen dua.
Astagfirullahaladzim, banyak amat makan lu.
Bukan buat saya, tapi ada yang pesen dibungkus.
Alhamdulillah, bagus dong. Ngomongnya dari tadi.
Kalau begini, Tis, gua bisa nutup sore.
Pok, kalau nasi ini yang di piring punya siapa?
Punya si Amin.
Kalau gitu saya makan aja ya, Po.
Jangan, jangan, jangan.
Ntar dia nyariin, Tis ah.
Kalau nyariin, kalau enggak gimana?
Iya juga sih ya.
Tapi lu tanggung jawab ya kalau misalnya kenapa-kenapa.
Yaudah, gue bungkus dulu ya.
Nih, ada oleh-oleh dari Bibi di Cimahi.
Kamu mau gak kerja sama dia?
Bukannya nggak mau, Teh.
Tapi saya udah betah di sini.
Bukan cuma betah ngojek aja.
Ani bisa meren.
Lalu ngapain?
Gue lagi nyari warung nasi kebuli.
Gaya banget lo pakai makan nasi kebuli.
Bukan buat gue, Jack.
Lu tahu nggak ya di mana tempatnya?
Itu tukang nasi kebuli.
Ya, tapi di seberang ya.
Aku pulang dulu ya.
Loh, gak makan dulu?
Gak usah deh, Tek.
Masih banyak paket yang harus diurus.
Gak ada yang makan.
Lo udah kasih Ani belum?
Nah, ini Po bayaran nasinya.
Alhamdulillah, makasih ya, Tis.
Udah, kagak usah. Lu masukin aja lagi ke kantong. Gratis buat lo.
Sering-sering ya, Tis.
Es dawet seger.
Dawet dong, Be.
Be, katanya kontrakannya ada rusak.
Kontrakan yang mana?
Kamar mandinya rusak, Be.
Yang bener lu.
Woi, kalau jualan jangan bengong.
Wah, makasih banyak ya.
Udah habis, Bang.